Wacana dibukanya opsi pailit Garuda Indonesia oleh BUMN ditolak oleh sejumlah pihak.
Selain itu, opsi pilot maskapai berkode emiten GIAA ini dinilai kental dengan kepentingan politik.
Isu Kementerian BUMN membuka opsi mempailitkan Garuda Indonesia menyeruak.
Menanggapi hal ini, Serikat Karyawan Garuda Indonesia atau Sekarga
Menolak rencana Kementerian BUMN terhadap opsi pailit Garuda Indonesia.
Dan mengganti dengan maskapai Pelita Air Service.
Ketua Harian Serikat Karyawan Garuda Indonesia Tommy Tampati menyatakan,
Jika dilihat dari sisi bisnis, Garuda Indonesia saat ini tertekan oleh pandemi COVID-19 dan beban keuangan masa lalu.
Wacana pembubaran Garuda Indonesia dengan dilimpahkan ke Pelita Air Service sangat tidak tepat.
Mengingat brand atau merek Garuda Indonesia.
dan lebih terkenal dari pemerintah pemerintah
Di domestik maupun internasional.
Kami dari internal tetap berharap Garuda harus tetap ada.
Karena sebenarnya permasalahan Garuda ini bagi kami ini simple.
Pertama, kami sampaikan, Garuda sudah punya sistem yang ada.
Punya market yang jelas, punya loyal customer yang jelas.
Punya SDM. Nah, SDM ini modal besar.
Kami optimis, kami hanya butuh tidak banyak pinjaman modal kerja.
Ke depan kita olah.
Market yang ada dan tata kelolanya itu benar-benar harus GCG.
Jangan lagi ada para pemburu rente.
Di lain pihak, BUMN Institute juga mengingatkan pemerintah.
Agar menghentikan rencana mempailitkan maskapai Garuda Indonesia.
Opsi pailit maskapai berkode emiten GIAA tersebut dinilai kental dengan kepentingan politik.
Direktur Eksekutif BUMN Institute Ahmad Yunus menjelaskan.
Banyak hal yang perlu diperhatikan oleh Kementerian BUMN terhadap opsi pailit Garuda Indonesia.
Ahmad menjelaskan, pihaknya curiga terhadap pemilihan opsi mempilotkan Garuda Indonesia.
Dan mengganti flight carrier menjadi Pelita Air Service.
Ahmad menambahkan jika Garuda Indonesia dinilai sebagai BUMN sakit,
Maka pemerintah punya andil kesalahan dalam penunjukan direksi di masa sebelum pandemi.
Sehingga harus ikut bertanggung jawab.
Saya melihat ada kekuatan besar yang ingin mengacak-ngacak Garuda.
Karena di BUMN termasuk Garuda, politisasi ini kental.
Di mana gelandangan-gelandangan politik itu ada di dalam BUMN.
Dan ini menjadi concern kita bersama sehingga profesionalisme BUMN harus dikembalikan.
Sementara itu, Menteri BUMN Erick Thohir membantah kabar bahwa Pelita Air Service.
Akan mengambil alih rute penerbangan domestik Garuda Indonesia.
Kabar ini mencuat setelah Kementerian BUMN dan Pertamina menetapkan Albert Burhan.
Yang sebelumnya menjabat di Garuda sebagai Direktur Utama Pelita Air Service.
Awal saya meminta Garuda untuk kembali fokus kepada domestic market.
Jadi marketnya sangat besar.
Jadi kalau Garuda itu fokus ke domestik, saya yakin akan kembali sehat.
Tapi perlu waktu yang cukup lama.
Menurut Erick, saat ini Garuda perlu fokus melayani rute domestik agar kembali sehat.
Sementara Pelita Air Service diharapkan lebih berkembang lagi.
Dengan cara melayani penerbangan rute domestik karena pasarnya masih cukup besar.